Komisi 5 DPR RI Kamis malam membahas penetapan alokasi anggaran menurut fungsi dan program kementerian serta lembaga mitra kerja Komisi 5 DPR.
Dalam RAPBN tahun anggaran 2019, rapat kerja dihadiri tiga kementerian dan tiga lembaga negara.
Penetapan pagu RAPBN ke-6 Kementerian dan Lembaga Negara hasil Badan Anggaran DPR RI ternyata tidak mengalami perubahan dari hasil rapat kerja.
Dan rapat dengar pendapat yang selama ini dilakukan bersama Komisi 5 DPR.
Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi untuk tahun anggaran 2019 mendapat alokasi anggaran lebih dari 4 triliun rupiah.
Sementara itu Kementerian Perhubungan dan Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat masing-masing mendapat alokasi anggaran 41,5 triliun.
Dan 110 triliun rupiah.
Menurut saya sih cukup ya, karena sudah kita kesepakati bersama.
Kalau kita lihat yang penting dana desanya kan ditambah, jadi dari 60 triliun menjadi 70 triliun.
Saya senang sekali juga tahun ini ada kesepakatan untuk berjalan dengan dunia usaha hampir 60 triliun juga.
Kita dibantu program-program dari kementerian lain itu juga hampir 60 triliun juga.
Makanya akselerasi pertumbuhan desa cukup cepat.
Hasilnya bisa kita lihat sendiri, cukup signifikan dan diakui banyak negara di dunia juga.
Fungsi kita kan lebih banyak fungsi koordinatif dan fungsi pendampingan.
Jadi sebagian besar dipakai untuk pendampingan dan fungsi koordinatif lainnya.
Sedangkan yang dikoordinasi apa?
Pengelolaan dana desa, program-program dari beberapa kementerian yang berhubungan di desa.
Dan investasi swasta di desa-desa.